Sambungan Skype bersama Stanley Chandra, jurnalis lepas majalah Kabari yang saat ini berada di Los Angeles, Amerika Serikat.
Selamat pagi atau menjelang pagi nih malah ya. Halo, selamat menjelang pagi Mas Stanley.
Mas Tenny, kalau misalnya membaca nih para pemenang di ajang Academy Awards atau Oscars tahun ini, kira-kira sudah sesuai ekspektasi Anda nggak?
Kebanyakan sudah, hanya ada beberapa surprise saya rasa, terutama dengan kemenangan Black Panther yang mampu memenangkan di beberapa kategori.
Lalu juga kemenangan Spike Lee karena beliau ini sudah berkali-kali mendapatkan nominasi dan kembali, tapi ternyata kali ini bisa memenangkannya.
Kembali tidak berhasil untuk membawa pulang Piala Oscar. Ini saya rasa udah nominasi ketujuh kalau nggak salah.
Oke, Mas Teddy, kalau misalnya sesuai dengan review Anda, kalau film Green Book kemudian yang bisa memenangkan film terbaik ya tahun ini, dan juga Roma yang tadinya menjadi kompetitor terkuat, ini gimana?
Saya rasa Green Book memang pantas sekali untuk mendapatkan kategori Best Picture ini.
Meskipun sempat populer itu Roma sebenarnya untuk front runner-nya.
Tapi Green Book memang favorit di kalangan sineas Hollywood dan mendapatkan reaksi positif sejak pertama kali diputar untuk kalangan industri di sini.
Dan juga saya rasa ceritanya yang sangat menyentuh isu-isu rasial dan juga perbedaan warna kulit.
Meskipun juga akhirnya juga menimbulkan kontroversi sekarang.
Karena ternyata cerita tersebut tidak sesuai dengan kejadian yang sebenarnya.
Antara Don Shirley dengan cerita yang sebenarnya.
Lalu untuk Roma, Roma ini sangat bagus ya ceritanya, menurut saya sangat menyentuh.
Begitu pula juga audiens saya kira. Namun belum waktunya mungkin untuk Roma memenangkan.
Kali ini. Oke, kalau salah satu hal lain yang menjadi sorotan kan kalau seperti tadi Mas
Stanley bilang, Black Panther juga menjadi sorotan ya dalam tahun ini, Academy Awards tahun ini meraih.
Tiga penghargaan. Do you think Black Panther deserve it? Untuk tiga kategori ini menurut saya ya.
Karena saya beberapa kali bertemu dengan Ryan Coogler, sutradaranya, dan juga tim ketua.
Department head dari produksi Black Panther tersebut. Dan juga mereka memang bercerita.
Bagaimana mereka menyiapkan riset untuk film ini. Mereka sebelum memulai syuting itu benar-benar.
Terbang ke Afrika dan menghabiskan waktu paling tidak 2 minggu atau lebih di sana untuk benar-benar.
Meriset materi-materi lalu juga kebudayaan-kebudayaan suku-suku di Afrika.
Gitu. Dan menurut saya sangat otentik ya, terutama dalam hal musik juga. Ludwig Göransson itu sangat.
Bagus dalam mengkombinasikan musik klasik dan juga musik etnik Afrika sendiri. Dan juga.
Dia sendiri melibatkan seniman-seniman musik yang musisi-musisi yang memang benar-benar.
Besar di Afrika seperti Baba Maal katakanlah atau Massamba Diop. Mereka ini memang benar-benar ahlinya.
Dalam hal ethnomusic Afrika. Lalu juga kostum, Ruth Carter saya kira juga menyiapkan kostumnya.
Benar-benar luar biasa. Selain mengelaborasi elemen-elemen Afrika, juga mengkombinasikannya.
Banyak dari kostum-kostum tersebut diproduksi dengan teknologi printing tiga dimensi. Lalu juga.
Production design untuk set decoratornya saya rasa jelas sekali itu bagaimana mereka.
Menyulap tempat-tempat tersebut menjadi seperti sabana di Afrika dan juga istananya pun itu terlihat.
Banyak sekali elemen-elemen Afrikanya yang tampil luar biasa sekali.
Ya, Mas Stanley. Nah, Mas Stanley, kalau misalnya melihat secara keseluruhan, kira-kira ada perbedaan seperti apa Yes, Wakanda Forever.
Sih antara perhelatan Academy Award tahun ini dengan tahun lalu? Kalau misalnya kita mengingat.
Mengingatkan ada beberapa gerakan ya yang sedang dilanjutkan gitu saat ini seperti.
Me Too Movement, terus kemudian juga Oscar So White. Nah, pemilihan Green Book dan juga Black Panther.
Sebagai pemenang dari kategori masing-masing ini apakah juga berkaitan dengan hal itu kalau menurut
Saya rasa iya, tidak bisa terelakkan tuh saya rasa. Karena terutama untuk Black Panther ya, ini.
Merupakan suatu milestone di dunia sinema, saya rasa. Karena belum pernah sebelumnya sebuah
Film science fiction yang mendapatkan penghargaan begitu luar biasa di panggung Oscar.
Lalu untuk Me Too dan juga Oscar So White, saya rasa ada progres yang luar biasa.

Untuk talenta berkulit hitam terbanyak di Oscar yang berhasil memenangkannya.
Yaitu Regina King untuk Best Supporting Actress.
Lalu Ruth Carter di costume design kategori.
Lalu Mahershala Ali sendiri.
Peter Ramsey, sutradara, salah satu sutradara dari Spider-Man Into the Spider-Verse.
Dan juga Kevin Willmott, co-writer dari Spike Lee juga di BlacKkKlansman.
Lalu untuk Me Too.
Saya rasa anggota dari akademi kali ini benar-benar bijak ya.
Mereka sebetulnya bisa memilih film Bohemian Rhapsody untuk Best Picture.
Tapi mereka tidak lakukan itu.
Karena seperti kita ketahui.
Bryan Singer, sutradara dari Bohemian Rhapsody sendiri.
Sedang terjerat kasus skandal seksual sekarang.
Dan mereka tetap memasukkan film itu di Best Picture.
Karena memang film itu tidak bisa dipungkiri.
Memang memiliki kualitas-kualitas yang sangat layak menurut saya untuk mendapatkan nominasi.
Tetapi kenyataan bahwa anggota akademi tidak memilih film tersebut.
Mendeliver suatu message untuk kita, saya rasa.
Tentang Me Too itu bahwa memang pihak akademi sendiri sangat concern untuk hal-hal tersebut.
Lalu untuk Oscar So White juga progresnya memang luar biasa menurut saya.
Meskipun saya rasa di Oscar kali ini ada beberapa kategori yang memang bisa sebenarnya diisi oleh talenta-talenta.
Talenta-talenta wanita yang sangat bertalenta di beberapa aspek.
Saya katakan mungkin sutradara.
Atau mungkin sinematografi.
Screenplay juga ada beberapa yang bagus sebetulnya.
Tapi mereka belum mendapatkan nominasi.
Dan juga membuat kita semua menjadi lebih optimis untuk melihat masa depan sineas ke depan.
Semoga tahun depan variasi dari talenta-talenta.
Kemudian juga perempuan, talenta perempuan.
Khususnya semakin banyak ya untuk di Academy Awards tahun berikutnya.
Satu lagi nih, Mas Stanley.
Akhir pekan kemarin Anda kan sempat ke resepsi nominis untuk costume design.
Nah, bagaimana dari pantauan Anda perayaan tersebut atau pelaksanaan tersebut?
Perayaannya sangat meriah.
Dari banyak sekali yang hadir.
Pihak-pihak pelaku industri banyak sekali yang hadir.
Di host oleh Deborah Landis.
Istri dari sutradara ternama John Landis yang membuat video music Thriller dengan Michael Jackson dulu.
Acara tersebut juga menampilkan beberapa kostum-kostum yang mereka desain ya.
Itu benar-benar eye opening sekali.
Luar biasa karya-karya mereka.
Tapi dari pembicaraan kita waktu di resepsi itu.
Lumayan mengejutkan dari hasil Oscar pemenang untuk kostum desain sendiri itu.
Waktu di resepsi itu.
Kebanyakan orang-orang menjagokan Sandy Powell.
Yang mendapatkan nominasi ganda kali ini.
Ini merupakan nominasi ganda ketiga untuk Sandy Powell.
Beliau mendapatkan nominasi untuk film The Favourite.
untuk transition time jadi utilized form tersebut
Sketsa-sketsa yang.
Mereka buat dan juga.
Mereka buat memang masing-masing.
banyak orang sadari itu bahwa pekerjaan mereka ini sangat.
Luar biasa karena memberikan identitas ya.
Seorang aktor. Tanpa kostum itu aktor itu bukan apa-apa gitu.
Jadi menjadi nilai tambah ya bagi akting dari para aktor dan juga aktris yang terlibat dalam sebuah institusi perfilman.
Terima kasih Mas Stanley Chandra atas waktunya malam hari ini atau pagi ya di sana di CNN Indonesia Connected.